Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Mengundang mantan ke pesta pernikahan sebenarnya sah-sah saja.
Tapi jangan sampai terjadi insiden seperti di resepsi yang satu ini.
Sebuah video memperlihatkan seorang pengantin pria pingsan di pelukan sang mantan.
Betapa tega dirimu, Adinda. Kau hancurkan hatiku, kau duduk bersanding di depan mataku.
Itulah arti dari sebait lagu berjudul Balolipa pada sebuah video viral yang beredar dan membuat warganet heboh di media sosial.
Di mana seorang pengantin pria pingsan saat sang mantan hadir di pesta pernikahannya.
Karena tak hanya hadir, sang mantan pun menyumbang sebuah lagu sedih yang sukses membuat pengantin pria bernama Nokis Febrianto tersebut galau.
Kami kutip dari detik.com, pada acara pernikahan Nokis yang berlangsung 10 Januari.
Di Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan, mantan kekasih Nokis membawakan lagu berjudul Balolipa.
Nokis yang mengenali suara khas sang mantan kemudian berlari dan memeluknya.
Di luar dugaan, pria yang baru sah menjadi suami Musriani ini kemudian pingsan di pelukan sang mantan.
Suasana pesta pun jadi heboh dan para tamu mencoba menopang tubuh Nokis yang tak kunjung siuman.
Video berdurasi 2 menit 13 detik ini telah dibagikan lebih dari 22 ribu kali di laman Facebook dan dibanjiri ribuan komentar.

Pedas yang ada di media sosial. Mengenai kejadian tersebut, Nokis mengaku kasihan dengan sang mantan sehingga nekat turun menghampiri sang mantan yang tengah menyanyi sambil menangis.
Nokis mengaku pernah pacaran dengan Novi selama setahun lebih saat masih duduk di bangku kuliah jurusan kebidanan di Wajo.
Namun hubungan mereka kandas setelah dua kali lamaran Nokis ditolak oleh pihak keluarga Novi dengan alasan ingin melanjutkan pendidikan.
Langsung refleks saja meluk gitu. Saya ingat
Refleks saja ya.
Kini Noki siap membina rumah tangga barunya bersama Musriani, perempuan yang ditemuinya di sebuah pasar malam di Kota Wajo.
Sebelum memutuskan menikah, Nokis dan Musriani berpacaran selama sebulan hingga mantap melangkah ke jenjang perkawinan.